Hujan baru saja selesai mengguyur kawasan Rawabunga, Jatinegara, Jakarta Timur.
Para pedagang kembali menata lapak mereka di emperan.
Menyiapkan galeri jalanan yang mereka banggakan.
Ada ratusan pedagang di Pasar Loak Jembatan Item.
Yang berada di sekitar Masjid Jami Nurul Islam.
Yang mencari nafkah dengan menjual barang bekas.
Apa yang mungkin bagi sebagian orang adalah rongsokan tak berguna,
Di mata pembeli yang jeli adalah sebuah permata.
Yang sedang menunggu pemilik barunya.
Di sini Anda bisa menemukan berbagai macam barang loak.
Mulai dari baju, jam tangan, barang elektronik,
Mainan anak sampai ke pajangan rumah.
Namun jika Anda ingin melihat barang-barang loak yang antik,
Bisa coba ke gudang antik.
Di sini barang-barang yang dijual bisa dibilang lebih dikurasi.
Sehingga tak heran harganya lebih mahal.
saya berbicara dengan salah satu pedagang yang sudah berjualan sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
1998. Yang mahal itu kebanyakan masih sekarang keris sama lukisan.
Keris sama lukisan.
Iya, ini lumayan juga nih, walaupun robek-robek gitu.
Pelukisnya Dullah, salah satu pelukisnya Soekarno.
Kalau mau dilepas kira-kira lepas berapa, Bang?
di atas empat puluh
Selain di kawasan Rawabunga Jatinegara,
Sebenarnya ada sejumlah titik pasar loak di Jakarta.
Pasar loak justru mampu bertahan di tengah gempuran loka pasar daring alias pasar online.
Arya Dita Utama, Fikri Adin, Jakarta.